Setelah Sekretaris Daerah dan Kepala Dispenduk Capil Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Gugus tugas COVID-19 langsung melakukan rapid test massal di lingkungan Pemkab Jombang.
Rapid test yang digelar pada Kamis siang ini diikuti 800 aparatur sipil negara atau ASN di kantor Pemkab Jombang.
Dari rapid test ini 10% peserta dinyatakan reaktif COVID-19.
Namun, untuk memastikannya masih menunggu hasil swab. Jadi maksimal itu 10% lah yang terpapar. Jadi harapan dari terpapar ini kategori kalau kondisi saat ini kan masih kategorinya suspek. Suspek ini artinya kondisi yang memang di sana secara kesehatan klinis maupun laboratoris itu masih bagus. Cuman masalah rapid test ini kalau memang kondisinya kurang ideal, artinya mengalami gejala kesehatan, tentu baru masuk.
Selain melakukan rapid test massal untuk memutus penularan virus corona,